Mantan Panglima TNI, Jenderal Purnawirawan Gatot Nurmantyo hari ini secara resmi pensiun sebagai prajurit Tentara Nasional Indonesia.
Melalui akun sosial media miliknya, Gatot mengunggah sebuah video pengumuman purna tugasnya dari TNI.
Dan menyebut dirinya siap untuk menjalankan pengabdian yang berbeda untuk negeri.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Minggu 1 April 2018, Gatot Nurmantyo telah resmi purna bakti sebagai prajurit Tentara Nasional Indonesia.
Hal itu diungkapkan Gatot dalam sebuah video yang diunggah ke akun Twitternya Minggu 1 April.
Dalam video yang berdurasi 4 menit 27 detik ini, Gatot menceritakan keinginannya memilih menjadi prajurit TNI.
Merupakan jalan pintas agar adik-adiknya dapat tetap bersekolah.
hari ini satu april dua ribu delapan belas gatot nurmantio telah resmi purna bakti sebagai prajurit tentara nasional indonesia
Agar adik-adik saya tetap bersekolah.
Gatot juga mengucapkan rasa syukurnya karena diberi kesempatan menapaki karir sebagai prajurit hingga mencapai pangkat tertinggi di TNI.
Setelah meniti karir di TNI selama 36 tahun, hari ini Gatot kembali menjadi warga sipil.
Dalam video tersebut, ia menyampaikan kini Gatot memiliki hak memilih dan dipilih.
Gatot juga mengungkapkan kesiapannya menjalankan pengabdian yang berbeda.

Dengan semangat patriotisme, saya akan selalu siap memberikan yang terbaik bagi NKRI yang sangat saya cintai, memberikan bakti sepenuh hati dengan semangat tak kenal menyerah hingga tiba saatnya nanti panggilan ilahi.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Menanggapi postingan pengumuman Purna Bakti Gatot, sejumlah netizen mengungkapkan rasa terima kasih atas segala jasa-jasa yang diberikan selama mengabdi di TNI.
Ada juga netizen lain yang mendorong Gatot.
Nurmantyo untuk maju dalam pemilihan presiden 2019 dan maju sebagai calon presiden.
Selain mengumumkan purna tugasnya sebagai prajurit TNI melalui media sosial, Gatot Nurmantyo juga membuat pernyataan lain mengenai kesiapannya mengikuti pemilihan presiden 2019.
Melalui video yang kami peroleh dari tim media Gatot Nurmantyo yang telah beredar di kalangan awak media.
Mantan Panglima TNI ini mengatakan bahwa dirinya.
Kini telah memiliki hak-hak sipil seperti hak dipilih dan hak untuk memilih.
Gatot juga mengaku siap bila rakyat Indonesia menghendakinya untuk menjadi Presiden Republik Indonesia selanjutnya.
Saya ini anak tentara, kemudian berprofesi sebagai tentara.
Walaupun sudah pernah tugas, tapi jiwa pengabdian saya akan terus tanpa kata surut.
Apabila Republik ini memanggil dan rakyat menghendaki, maka saya siap mengabdi dan itu merupakan panggilan tugas.
Saya akan dharma baktikan sisa hidup saya dengan sungguh-sungguh, tentunya dengan semangat pantang menyerah dengan prinsip-prinsip yang terbaik.
Ini kalau mengabdi, kalau masalah capres nih Pak, gimana?
Saya katakan bahwa saya sekarang sipil, mempunyai hak yang sama, hak dipilih dan hak memilih.
Sekali lagi kalau Republik ini memanggil.
Dan rakyat menghendaki itu jadi presiden, saya siap jadi presiden.
Karena itu adalah tugas bagi saya yang harus saya pertanggungjawabkan dengan dharma bakti yang luar biasa dan pantang menyerah sampai akhir hayat saya.